Informasi lainnya, Saudara, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK membuka peluang untuk menghadirkan anggota Komisi 4 DPR yang diduga menerima THR dari Kementan sebagai saksi dalam sidang kasus dugaan korupsi ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Juru bicara penindakan dan kelembagaan KPK Ali Fikri menyatakan jaksa akan mempertimbangkan perlu atau tidaknya para anggota DPR Komisi 4 yang diduga menerima THR tersebut perlu menjadi saksi dalam sidang perkara korupsi SYL.
Sebelumnya, dugaan aliran dana THR dari Kementan ke sejumlah anggota Komisi 4 DPR terungkap dalam sidang lanjutan perkara korupsi Syahrul Yasin Limpo.
Ali menambahkan, jika fakta persidangan yang terungkap dinilai cukup kuat,
Dan pada saat itu memang tidak ada kepentingan langsung misalnya, itu jatuhnya gratifikasi tentunya ketika tidak dilaporkan kepada KPK dalam waktu 30 hari kerja kan.
Jaksa KPK menghadirkan mantan Koordinator Substansi Rumah Tangga Kementan, Arief Sofyan, sebagai saksi.
Saksi Arief membuat catatan terkait pembagian THR.
Ia menerangkan THR untuk ketua fraksi Nasdem sebesar 100 juta rupiah dan anggota fraksi sebesar 50 juta rupiah.
Pada BAP itu disebutkan total uang yang dibagikan untuk 5 pimpinan Komisi 4 DPR RI, Ketua Fraksi Nasdem, serta 3 anggota DPR RI dari fraksi Nasdem sebesar 750 juta rupiah.
BAP yang kembali dibacakan jaksa kemudian dibenarkan oleh saksi Arif Sopyan.
Seingat saya, jumlah uang yang diserahkan kepada Muhammad Hatta untuk THR 5 orang ketua pimpinan Komisi 4 DPR RI, ketua fraksi Nasdem, dan 3 anggota DPR RI fraksi Nasdem, total uangnya sebesar 750 juta rupiah.
Proses penyerahan uangnya dilaksanakan di ruang kerja Muhammad Hatta yang berada di Gedung D Kementan RI. Uangnya yang diserahkan oleh staf saya Agung Mahendra dan Kurniawan Zain.
Secara bertahap, setahu saya sumber uangnya berasal sharing atau patungan eselon 1 di lingkungan Kementan RI.
Ini benar keterangan saudara saksi? Ya, betul. Ini ada.